Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono mempertanyakan keseriusan pemerintah menangani masalah minyak goreng yang dialami rakyat kelas bawah.
AHY pesimis pemerintah bisa memberantas mafia yang menyebabkan kelangkaan dan tingginya harga minyak goreng.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyebut pemerintah tidak serius memperhatikan rakyat bawah.
Terbukti masalah tingginya harga dan kelangkaan minyak goreng hingga kini tak kunjung selesai.
Ahy pesimis pemerintah bisa memberantas mafia yang diduga memainkan harga, stok, dan pasokan minyak goreng di masyarakat.
Pernyataan ini disampaikan setelah melihat langsung kondisi rakyat dalam kegiatan Safari Ramadan yang dilakukannya di beberapa daerah di Jawa Tengah Kamis sore.
Permasalahan utama hari ini memang meningkatnya harga-harga kebutuhan pokok, utamanya minyak goreng.
Padahal ini sangat mendasar.
Masyarakat, utamanya masyarakat kecil, golongan miskin.
Dan tidak mampu yang sangat terpukul akibat kelangkaan dan melambungnya harga-harga tersebut.
Tentu kami ingin juga menjadi bagian solusi, terus menyuarakan dan berharap negara hadir untuk bisa terus melakukan stabilisasi harga.
Dan meyakinkan pasokannya juga aman sehingga tidak ada penimbunan-penimbunan.
Apalagi yang dilakukan oleh mafia-mafia mereka-mereka yang hanya memperkaya diri sendiri.
Sedangkan yang menjadi korbannya adalah rakyat kecil.